Mewarnai perayaan Misa Natal di Kabupaten Darmas.
Raya, Sumatera Barat.
Umat Kristiani bergembira karena bisa merayakan Natal.
Di tengah terpaan isu adanya pelarangan.
Yesus.
Perayaan Natal dan Misa berlangsung di beberapa lokasi.
Yang ada di Dharmasraya.
Yakni di Kecamatan Sitiung, Pulau Punjung, dan Sungai Rumbai.
Khusus di Pulau Punjung, misa dilaksanakan di Jorong Kampung Baru Nagari Sikabau.
Perayaan berlangsung di ruang belakang rumah milik Trisila Lubis.
Salah seorang pemimpin jemaat Katolik di daerah itu.
Tanggal 24 Desember malam Natal sampai hari ini tanggal 25 Desember.
Pelaksanaan perayaan Natal di daerah Kabupaten Dharmasraya berlangsung aman.
Lancar dan situasi kondusif.
Termasuk yang kemarin pemberitaan yang menyangkut di daerah Jorong Kampung Baru, Nagari Sikabau.
Alhamdulillah hari ini berjalan dengan lancar.
Semua umat Katolik yang ada di Jorong Kampung Baru, Nagari Sikabau.
Melaksanakan ibadah dengan sukacita.
Perayaan Natal di Dharmasraya menjadi sorotan karena beredar kabar adanya pelarangan.
Namun warga mengaku heran karena kehidupan toleransi beragama berjalan aman.
Selama ini. Ya, sejak bayi.
Lahir di sini, kelahiran di sini. Heeh. Ya.
Pernah tahu ada persoalan antara Muslim dengan non Heeh. Dulu.
Dulu waktu gereja dibakar, tapi sekarang udah nggak ada. Kalau kayak.
Dan sekarang ini kadang-kadang kan barang yang tidak ada dibikin ada.
Cuman kalau sepengetahuan awak nih, kalau yang di Kampung Baru nih tidak ada masalah.
Tetap aman-aman aja kan.
Bisa beribadah kayak semula.
Yang dari non muslim ya masih aman-aman.
Aja yang muslim ya masih kayak itu.
Tidak ada yang merasa terganggu.
Keheranan yang sama juga diungkapkan oleh Maradu Lubis yang disebut mengadu domba.
Karena sejak tahun-tahun sebelumnya tetap melaksanakan ibadah Natal.
Ibadah tetap kami laksanakan.
Dari tahun 2018 kami tetap mengadakan ibadah walaupun itu sifatnya berpindah.
Dari rumah Bu Lubis ke rumah saya, dari rumah saya ke rumah yang lain.
Yang ditunggangi saya nggak.
Meski berlangsung aman dan lancar, polisi akan tetap melakukan pengamanan sampai tahun baru mendatang.
Jonedi Kambang, Dharmasraya, Sumatera Barat.
Mewujudkan semangat toleransi, dua sinterklas yang bukan umat Nasrani memberi kejutan berupa hadiah Natal jemaat gereja di kota Solo, Jawa Tengah.
Pesannya, meskipun berbeda agama, dalam semangat Natal semua bersaudara.
Francisca Monica Lisa, 12 tahun, salah satu anak jemaat Gereja Pelayanan Penyembahan Karismatik Bunga Bakung Solo ini terkejut saat ditemui dua orang berbusana Sinterklas dan seorang berbusana pahlawan Super Spiderman.
Fransiska yang sedang berulang tahun ke-12 ini mendapat kue ulang tahun lengkap dengan lilin dan kado.
Francisca mengaku kaget dan senang bisa bertemu Sinterklas dalam mimpinya yang terwujud nyata.
Malam waktu tidur itu mimpi Sinterklas datang.
Terus cerita ke siapa?
Pertama nggak cerita, terus Tante Suki datang cerita-cerita tentang Sinterklas.
Tadi kan Sinterklasnya datang. Adik Monik sendiri ya senang? Senang.
kaget enggak tadi
Dapat dari atas.

Francisca adalah salah satu dari sekitar 50 anak jemaat gereja tersebut yang menerima bingkisan dari Sinterklas.
Namun siapa sangka, sejumlah orang berbusana Sinterklas dan Spiderman itu ternyata Muslim.
Salah satu Sinterklas mengungkapkan, ia bersama sang istri ingin berbagi bersama anak-anak jemaat gereja.
Di rutin kami sebenarnya setiap seminggu sekali kita beri, saya sama istri beri kejutan anak-anak yang ulang tahun.
sarannya enggak masalah
Mampu, yatim, atau difabel.
Kejutan ultah bagi mereka dengan romantis, jadi namanya kejutan nggak dikasih tahu.
Sudah 2 tahun ini kita jalankan dan mesti setiap Desember permintaan yang banyak adalah dari adik-adik Nasrani.
Dan kebanyakan ada yang mimpi ketemu Sinterklas.
Dan hari ini tadi selain mimpi ketemu Sinterklas, dia nggak pernah merasakan merayakan ulang tahun.
Jadi kita kasih kejutan dengan kedatangan Sinterklas dan hadiah.
Dalam aksi tersebut, Widanarko bersama sang istri dan rekannya membagikan puluhan bingkisan di kompleks gereja.
Mereka membawa bingkisan dalam karung.
Tak hanya di gereja, mereka juga membagikan bingkisan untuk anak-anak sekitar kompleks gereja.
Apa yang mereka lakukan ialah untuk menunjukkan semangat toleransi, berbagi, dan saling menghormati.
Kartika Bagus, Solo, Jawa Tengah.
Keberagaman agama, suku, budaya di Indonesia akhir-akhir ini dipermasalahkan.
Komitmen negara melindungi seluruh warga negara dipertanyakan.
Hidup berdampingan tanpa pandang bulu diragukan.
Apa yang sedang terjadi di Indonesia?
Karena jelas negara tidak sedang baik-baik saja.
Tanpa mengurangi kesyahduan perayaan Natal, kita akan membahasnya bersama para narasumber sudah hadir.
Selamat malam, Romo.
ya terima kasih
Terima kasih sudah hadir malam hari ini di studio.
Kemudian ada juga Prof. Azumardi Azra, Prof. Azra, Guru Besar UIN Syarif Hidayatullah.
Prof Azra, selamat malam.
Terima kasih Prof sudah hadir malam hari ini.
Dan juga ada Pak Sobari Muhammad Sobari, seorang budayawan.
Pak Sobari, selamat malam.
Sehat-sehat Pak, terima kasih sudah hadir.
Alhamdulillah, terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Romo, tema Natal tahun ini adalah menjadi sahabat bagi
Semua mengambil tema itu apakah memang.
Kan itu secara dirapatkan bersama kan.
Mengambil tema itu apakah memang melihat
Ada yang tidak bersahabat akhir-akhir ini atau bagaimana?
Jadi itu sengaja diambil.
Karena kita ini lagi retak-retak.
Apalagi setelah polarisasi Pilpres 2019 kemarin.
Nah, ini kan harus dirajut lagi.
Dan kita menganggap ini saudara sebangsa yang sudah bertahun-tahun dirajut.
Sebagai bineka dan menjadi satu itu.
Kok ketika politik dan kepentingan itu dan kekuasaan itu meretakan semua.
Maka ini loh, mari kembali ke kesadaran awal.
Dan itu dipaskan dengan Natal.
Natal kan kelahiran.
Kelahiran yakin sekali bahwa Tuhan begitu mencintai kita.
Sampai mau lahir sebagai manusia menebus kita.
Nah, itu mau diajak, mari, ini loh saudaramu semua, sebangsa, setanah air.
Jadi kalau ini.
Sekarang ada dalam bahaya distrust.
Hidup bersama kita ini kan berdasarkan pada mempercayai.
Anda naik pesawat, percaya pada pilotnya.
Saya diundang kemari percaya kepada kalian.
Kalau itu mengalami keretakan, nah itu.
Maka itu kembalinya adalah kita adalah sahabat-sahabat, bersaudara.
Nah, itu kalau gereja Katolik mengajarkannya satu, sesamamu itu adalah sesama yang paling membutuhkan.
Ketika dia terusir, teraniaya di Papua atau segala macam, itu sesama nomor satu.
Ya itu harus ditolong.
Kedua yaitu bersaudara.
Itu lintas beyond di atas semua beda suku dan segala macam.
Lalu yang ketiga itu mereka adalah disatukan sebagai anak-anak Allah.
Kalau Muslim, ya yang saya tahu Khalifatullah itu sendiri.
Nah, kalau ini adalah anak-anak Allah.
Yang ketika berdosa dan mengalami semua di.
Tebus lagi dalam wujud bayi yang lahir di palungan.
Menjadi satu dengan kita, Emmanuel.
Ya, itu artinya Allah sendiri menghargai betapa kita amat sangat berharga untuk harkat itu sendiri.
Prof Azra, beberapa kali Prof Azra sering mengangkat, menulis soal keberagaman.
Kemudian kemarin ketika ramai soal kampanye pilpres segala macam.
Terkesan apa? Menyalahkan politisi.
Karena ini politisi yang mengambil isu politik identitas dan lain sebagainya.
Tapi benarkah bisa disalahkan kepada mereka atau memang justru ada bibit intoleran itu?
Ya, sebetulnya setiap kepemimpinan itu bertanggung jawab.
Tidak hanya kepemimpinan politik dalam hal ini politisi, tapi juga kepemimpinan agama.
Sering kekisruhan di antara umat beragama.
Baik intra agama, misalnya katakanlah intra Islam, intra Kristen.
Atau kalau Katolik kan kepemimpinannya sentral.
Lebih solid lah.
Kalau yang tidak ada kepemimpinan sentral dalam hal ini Sunni, Ahlus Sunnah wal Jamaah.
Islam yang ada di Indonesia dengan Kristen Protestan itu tidak ada kepemimpinan sentral.
Jadi ini memang lebih longgar dan mengakibatkan kepemimpinnya itu terpencar.
Dan pada berbagai level.
Dan sering sekali kita lihat ada kepemimpinan keagamaan ini nggak bijak.
Sedikit-sedikit haram misalnya ya.
Nonton ini haram, main ini haram, nyanyi ini haram.
Jadi nggak ada kebijakan, nggak ada kearifan.
Inilah yang kemudian menyebar juga kepada masyarakat.
Termasuk juga dalam soal Natalan misalnya.
Wah, nggak boleh, haram mengucapkan Natal, nanti jadi ikut-ikutan beriman pada imannya Katolik atau imannya Kristen. Kristen.
Itu yang begitu-begitu.
Itu yang membuat kemudian umat kita di bagian di bawah itu kemudian juga menjadi tidak toleran juga. Jadi.
Jadi oleh karena itulah kepemimpinan keagamaan ini harus lebih arif, harus lebih bijak gitu.
Jangan kemudian melihat dalam perspektif yang sangat sempit dan itu juga belum tentu benar.
Pemahaman dia seperti itu belum benar juga misalnya ya kan.
Apakah itu kemudian menjadi kafir misalnya, menjadi infidel kalau bahasanya Romo Muji.
Jadi cobalah karena kita ini memang beragam.
Beragam itu berbagai level, pada berbagai tingkatan.
Beragam dalam misalnya satu agama.
Dalam satu agama Islam itu beragam.
Jadi tidak sama.
Oleh karena itu memang diperlukan kearifan.
Belum lagi antar agama.
Antara Islam dengan Kristen, dengan Katolik, dengan Hindu.
Buddha dan lain sebagainya.
Konghucu itu kan memang ada perbedaan-perbedaan.
Yang saya kira perbedaan itu harus dihormati dan kita tidak perlu.
Perbedaan-perbedaan itu kemudian menjadi liabilities.
Menjadi sesuatu hal yang mengganggu kita.
Dan kemudian membuat kita berpecah belah.
Itu sudah alamiah kok kalau bahasa Islamnya.
Perbedaan seperti itu. Jadi.
Harus kita sikapi secara lebih bijak.
Pak Sobari, jika yang dikatakan Prof Azra itu soal pemimpin benar.
Ada yang tidak bijak.
Mengapa kemudian kita umat atau masyarakat mudah sekali percaya?
Sebaiknya tidak percaya.
Semuanya tidak mudah.
sebaiknya tidak percaya
Pernah mengemukakan ini dan menimbulkan perasaan tidak suka.
Karena di forum ada pemimpin.
Jadi kalau kita berbicara tentang keumatan.
Sebenarnya yang pertama-tama.
Matangkan diri kita sebagai individu.
Dan kembalikan agama ke dalam kedaulatan orang per orang.
Kedaulatan orang per orang itu pasti tidak akan membuat masyarakat memiliki satu idiom yang sama.
Ya enggak apa-apa, hidupnya banyak bagus.
Tidak akan membuat.
Warga masyarakat yang banyak ini.
Tidak akan berbicara tentang teriakan-teriakan.
Untuk menyenangkan, untuk memuliakan.
Tapi juga untuk mengancam dan menakutkan orang lain.
Tidak perlu ada teriakan-teriakan.
Jadi dugaan saya ketika agama dikembalikan kepada individu.
Sebodoh apa pun individu tahu tentang Tuhan.
Sok bodoh-bodohnya manusia itu tahu tentang Tuhan.
Dan mengerti gunanya menyembah Tuhan.
Kalau tidak ada ya tidak mau menyembah, pasti ada juga yang enggan menyembah.
Itu pun urusan dia.
Tetapi dia tahu bahwa Tuhan itu harus disembah.
Dalam pengertian ini saya kira rukun dengan siapa pun itu satu-satunya pilihan dalam hidup.
Tidak ada pilihan lain.
Kalau orang mau mencoba bermain main dengan memainkan hal hal yang tidak rukun.
Menyimpang dari kearifan orang banyak.
Apalagi kalau penyimpangan dari kearifan umum itu dipimpin.
Oleh seorang pemimpin.
Nah, ini yang membuat problem itu sering menjadi begitu tajam.
Karena ada kepemimpinan.
Orang yang jalannya sudah lurus.
Kuah ketuhanan sudah lurus.
Tapi kuah hukum.
Aturan-aturan duniawi.
Sama dengan pemikiran elit.
Ini harus dibikin sama.
Sebenarnya tidak perlu.
Sebodoh itu cara kita mengemukakan diskursus agama.
Sebodoh itu, senaif itu, setidak sempurna itu.
Tapi bukankah yang penting bukanlah urusan agama di mata dunia ini.
Bukankah yang paling penting ialah urusan jiwa dia, hati dia kepada Tuhan.
Tetapi bahwa apa yang private itu nanti.
Perlahan lahan bisa dibuat sesuatu.
Sejenis aturan sosial.
Untuk menunjukkan bahwa imanmu tidak cukup kau tunjukkan ke dalam sholatmu.
Tidak cukup kau tunjukkan melalui hal-hal yang sangat privat.
Imanmu ada masa.
Ketika begitu penting kau tunjukkan dalam tatanan sosial.
Dan misalnya imanmu itu harus menimbulkan rasa tentram.
Bagi dirimu dan bagi sebelah, sebelah, sebelah.
Kalau kita sendiri sudah tidak tentram.
Iman pasti ada sesuatu yang keliru.
Lalu kita mesti menukik kembali.
Ya merem atau meditasi atau apa.
Menemukan apa yang genuine dalam hidup.
Dalam urusan relasi kita.
Langsung kita dengan Tuhan pada satu sisi.
Tapi kemudian kalau itu sudah tertata.
Atau belum terlalu tertata.
Karena kita tidak bisa meloncat ke Tuhan tanpa melewati bumi yang fana.
Kehidupan yang fana ini.
Jadi kita dua hal.
Kita meninggalkan dunia yang porak-poranda ini.
Untuk menemukan sesuatu.
Relasi yang genuine.
Relasi yang betul penuh cinta.
Relasi yang punya harapan.
Harapan yang panjang sekali.
Sampai ke surga dan sebagainya.
Tapi ini rentan.
Kalau kita rentan, kita turun ke bumi.
Dan kita bertanya kepada manusia di bumi.
Kita membuat sebenarnya agama itu apa.
Nanti kan orang yang agak bodoh-bodoh.
Artikulasi keagamaannya itu tidak canggih dan sejenisnya.
Itu lama-lama itu akan canggih.
Tapi apakah memang benar bahwa Indonesia itu sudah menemukan harmoni sebelumnya dalam keberagaman?
Dan kemudian terganggu sekarang.
Atau memang sedang mencari titik harmoninya?
Nanti setelah jeda ya. Setelah jeda.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia.
Anda kembali bersama kami di CNN.
Kami masih membahas soal keberagaman.
Harmoni dalam keberagaman.
Yang tadi sebelum jeda.
Saya sempat bertanya kepada Prof Azra.
Sebenarnya harmoni kita sudah tercapai.
Sekarang terganggu atau sekarang sedang mencari harmoni?
Tujuan akhirnya itu.
Sebetulnya secara keseluruhan itu ya.
Secara relatif itu.
Sudah mencapai harmoni.
Katakanlah sejak masa kemerdekaan.
dan kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian
Walaupun ada gejolak-gejolak.
Tidak dalam skala seperti belakangan ini.
Belakangan ini memang.
Yang saya kira mengganggu keseimbangan.
Pertama secara internal ya.
Perubahan-perubahan politik tahun 98.
Sampai sekarang ini.
Dengan liberalisasi politik.
Kemudian ada demokrasi yang belum terkonsolidasi.
Apalagi kemudian muncul.
Penggunaan agama itu.
Boleh disebut sebagai use and abuse.
Jadi dipakai dan disalahgunakan.
Baik oleh para politisi sebahagian.
Maupun juga para pemimpin agama.
Yang ikut ikutan dalam berpolitik.
Penyebab yang kedua saya kira adalah perubahan-perubahan.
Pada tingkat internasional.
Misalnya karena Indonesia ini.
Negara dengan penduduk muslim terbesar.
Maka perkembangan perkembangan yang terjadi.
Di dunia muslim lain sedikit banyak mempengaruhi.
Misalnya munculnya Al Qaeda.
Di Indonesia mengakibatkan.
Sikap sikap yang semakin.
Radikal katakanlah begitu.
Literal dan radikal atau ekstrim.
Kita melihat kan orang-orang Karena ada.
Ada induknya di luar sana itu.
Iya, karena memang.
Gejolak itu ada dan tidak berkelanjutan.
Di Timur Tengah itu.
Dari dulu sampai sekarang.
Dan itu sebagian orang Islam Indonesia menganggap.
Itulah yang mereka contoh.
Mereka menganggap itulah bentuk ideal dari Islam.
Yang mau ditegakkan misalnya.
Padahal itu kan adalah.
Kejadian-kejadian yang sebetulnya.
Dalam banyak hal tidak cocok dengan ajaran Islam.
Tapi ada orang Islam Indonesia.
Yang pergi ke sana.
Dan ingin menyebarkan ISIS di Indonesia.
Begitu kira-kira begitu.
Belum lagi faktor luar skala luas.
Misalnya munculnya politik identitas di Eropa.
Politik identitas bersamaan.
Di Eropa, di Amerika, Donald Trump.
Ini semua mempengaruhi. Ya.
Dan oleh karena itu.
Menurut saya memang.
Kita harus lebih bijak menyikapi itu.
Dan kemudian memperkuat daya tahan ya.
Daya tahan ketahanan.
Ketahanan umat kita.
Umat kita semua agama.
Bukan hanya umat Islam saja.
Tapi seluruh umat ini.
Harus ketahanannya harus diperkuat.
Kalau enggak tidak memiliki ketahanan.
Maka kemudian kita akan.
Keseimbangan dan harmoni itu akan.
Akan mudah terganggu.
Dan kemudian mungkin juga akan semakin rapuh kalau misalnya.
Terjadi perubahan-perubahan yang.
Dahsyat dalam bidang politik dan ekonomi.
Itu sangat mempengaruhi.
Pak Sobari, bagaimana caranya?
Meningkatkan daya tahan itu.
Kalau misalnya sekarang setiap menjelang
Hari-hari besar keagamaan.
Dimunculkan isu-isu yang berkaitan.
Digoreng sedemikian rupa di media sosial.
Tidak dari situ dulu ya.
Boleh, boleh, Jangan dari situ. Kalau dari situ itu persoalan.
Sangat politik teknis.
Yang kita hadapi ini.
Kita tidak boleh.
Memudahkan konflik itu tidak boleh.
Karena konflik itu.
Konflik keagamaan itu.
Sejak abad 13.
Ada perang salib.
Pada segala rupa itu kan.
Wajah dari agama.
Pada tingkat dunia.
Lalu sekarang-sekarang ini.
Kita diperhadapkan pada.
Seolah-olah agama itu urusan diskursus.
Seolah diskursus itu spesifik.
Urusan agama dan politik.
Agama itu urusan pemikiran.
Padahal agama juga urusan perasaan.
Padahal agama juga.
Urusan kita pribadi dengan Tuhan.
Tadi sudah agak cukup.
Lalu kalau kita berbicara tentang ilmu agama.
Profesor di bidang agama.
Tapi kalau kita berurusan dengan.
Mengenai eksistensi Tuhan.
Tidak usah terlalu pandai kalau itu.
Itu dengan suatu perasaan.
Dengan ketulusan sebuah.
Sebagaimana dahulu dalam kitab.
Ada Kanjeng Nabi Ibrahim.
Alaihissalam itu mencari Tuhan.
Dengan apa yang disebut.
Yang tidak henti-henti bertanya.
Terjadi pada Nabi Ibrahim dugaan saya.
Pada manusia-manusia biasa.
Yang tidak sekolah.
Yang tidak mengerti pendidikan.
Tentang Tuhan itu.
Ada yang genuine.
Yang mendalam. Nah, kalau urusan ilmu agama.
Mari kita berbicara dengan profesor.
Tapi kalau urusan.
Tentang bagaimana agama.
Bagaimana kita berbicara dengan
Saya kira biarkanlah itu.
Jangan dicampur tangani karena campur tangan ini.
Ini yang akan membuat.
Persoalan yang problematik.
Karena agama adalah diskursus politik.
Termasuk negara tidak perlu masuk ke sana.
Negara boleh melakukan apa yang namanya.
Tapi jangan terlalu banyak.
Kan ada lah yang haram, tapi karena kalau beberapa yang tidak ada hadisnya.
Itu barangkali sudah otomatis halal. Gitu ya.
Pada tingkat publik.
Karena orang kan sudah tahu lah itu.
Saya ndak usah diajari.
Kalau saya tahu makanan.
Yang tidak layak dimakan.
Selera perut saya otomatis.
Tapi jangan pergi ke situ.
Nanti akan teknis.
Urusannya bagaimana perkara.
Apakah pertanyaannya tadi.
Lalu kita ke situ, apakah rakyat itu bisa menghadapi itu kalau.
Tiba-tiba kita tiap hari besar agama ini begini.
Bombardir macam-macam. Kalau jiwa kita tidak punya dengki kepada agama lain.
di bombardir macam macam
Saya jadi air.
Gas yang gede.
Saya mengubah diri saya menjadi air.
Kadang-kadang saya menjadi cahaya.
Tidak bisa dibakar.
Lah karena saya nggak ada.
Utang kepada agama lain.
Agama lain tidak punya hutang kepada saya.
Harmoni pilihan satu-satunya dalam hidup.
Sebodoh-bodohnya kita warga negara.
Kita membayar pajak.
Dan kita menagih pajak.
Kalau ada yang mau ditagih kita ini.
Itu membutuhkan orang lain.
Kita meminta aturan hukum ditegakkan.
Tiba-tiba kita butuh orang.
Kita bodoh tapi butuh.
Lalu menjadi agak pintar.
Lalu ada relasi-relasi yang namanya.
Itu menjadi sedemikian dahsyatnya.
Untuk pada akhirnya.
Akan berbicara mengenai.
Umatku beragama secara apa?
Secara dalil-dalil kehidupan Indonesia.
Yang tidak usah mendatangkan.
Sesuatu yang bikin.
Ruwet dan kisruh.
Yang akan membuat.
Tatanan menjadi berat.
Jadi agama itu sederhana saja.
Romo, Anda sepakat Romo dengan itu?
Jadi kalau agama dihayati.
Dengan ruang batin yang dalam.
Kan pasti tiap.
Agama mengajarkan kita doa.
Dan doa itu kan ruang hening.
Di mana kita menyilahkan Tuhan hadirlah.
Dan penuhilah ini.
Juga berkabar baik.
Rukun itu semua.
Tetapi kalau isinya di dalam itu.
Ya sudah, yang keluar.
Kebencian itu sendiri.
Itu tadi yang dikatakan sebagai bagaimana.
Tapi secara diskursus.
Kita itu kan sebenarnya kan selalu ditarik tarik.
Antara tiga kekuatan besar itu ya.
Dan satu lagi ini masyarakat ini.
Kalau mengenai tadi.
Disrupsi atau perubahan.
Kita ini sudah teruji sekali kok.
Kalau tidak, kita sudah.
Udah nggak masalah soal itu.
Yaitu jalan kebudayaan.
Dan kemudian itu sederhana sekali.
Jadi hidup yang bijaksana itu.
Diajarkan semua supaya ini loh saudaramu.
Ini loh sahabatmu itu.
Dan itu sebenarnya karena salah pendidikan dulu.
Sudah ada di.
Udah ada di Gurindam.
Sudah ada di semua petuah-petuah.
Yang dulu diajarkan pada kita.
Secara kebudayaan itu sendiri.
Bahwa hidup ini dirawat.
Kalau dalam bahasa saya tanpa lelah, kenapa?
Karena kita diberi Indonesia yang dengan.
Lengkap kebinekaan ini ya kan.
Nah, kalau ini.
Ini dibawa ke mana?
Mau dibawa ke life apa ke dead culture itu.
Tapi sebenarnya apa yang terjadi sekarang?
Apa yang berubah?
Kenapa sepertinya susah sekali sampai-sampai sekarang?
Sepertinya masyarakat Indonesia.
Harus diajari lagi untuk bersaudara.
Karena ada geberan dari medsos.
Ini dalam ranah tadi.
Beragama dalam ranah paling dalamnya.
Nilai itu apa?
Apa yang berharga dalam hidup ini?
Yang benar, yang indah, yang suci, ya kan.
Dan itu semuanya kan.
Ketika kita bawah sadar.
Kemarin pembangunan ekonomis itu.
Kita kan diukur.
Kalkulasi itu semua.
Dan sekarang ini dengan cepat sekali.
Kita kan direduksi ke sana.
Nggak usah jauh-jauh.
Yang nilai bagus sekali tadi.
Pancasila sendiri aja.
Ketika mulai dibuat konstitusi.
Lalu sila yang pertama ya kan.
Kita harus debat dinamis tadi kan.
Ketuhanan Yang Maha Esa.
Padahal dari sononya dulu.
Itu kan ketuhanan yang berkebudayaan.
Dan saling menghormati satu sama lain kan.
Nah, ini makanya saya mau mengatakan.
Jalan kebudayaan dan ini setiap kali.
Hari raya kita dalami lagi.
Lalu harus selalu berhadapan.
Dengan daya politik yang tadi itu.
Apakah tahun depan 2020.
Karena kita ini sudah sampai di akhir tahun.
Masih akan menghadapi tantangan yang sama.
Bagaimanapun masih akan menghadapi tahun politik.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Terkenal itu kan. Ya, masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Kami masih membahas soal harmoni dalam keberagaman. Sebentar lagi.
Itu memberitahu kita bahwa konflik itu pupuk untuk harmoni.
Dan harmoni itu adalah short moment yang kita lewati.
Untuk sampai kepada titik konflik lagi.
Dan menuju harmoni.
Dan di sana pada akhirnya.
Dibutuhkan suatu peradaban.
Kalau bangsa kita ini umurnya agak panjang.
ini orang per orang ini panjang umurnya
Panjang umurnya.
Sampai seratusan mereka ada yang akan menjadi.

Konflik-konflik di masa Orde Lama.
Konflik-konflik di masa Orde Baru.
Yang jauh lebih banyak dan jauh lebih menyebalkan.
Dan konflik sesudah masa reformasi.

Yang diwarnai oleh warna-warna global.
Dan sejenisnya, seluruhnya itu.
Sebuah keindahan yang memang.
Zaman menawarkan konflik konflik seperti itu.
Dan kita secara bijaksana.
Untuk membangun tidak satu orang.
Tidak satu kelompok.
Membangun peradaban secara bersama-sama.
Jadi mereka yang menjadi saksi bahwa.
Bangsaku melalui ini.
Dan kini telah kenyang.
Kini telah sampai pada titik memahami bahwa.
Seluruh konflik itu omong kosong.
Dan itu hanya akan mengganggu.
Artinya kalau misalnya memang harus banyak konflik yang dilalui. Saya nggak. Tidak. Saya nggak.
Kalau karena begini.
Kalau konflik itu memang ada.
Jangan kemudian konflik itu kita anggap sebagai.
Itulah faktor untuk memajukan kebudayaan.
Kang Sobari, saya beda.
Karena sering sekali konflik itu tidak bisa terkontrol.
Tidak terkontrol akhirnya.
Konflik itu menjadi berdarah darah.
Bahkan di antara orang seagama.
Seperti kita lihat di Timur Tengah.
Atau dulu mungkin abad pertengahan di Eropa misalnya.
Tidak terkontrol, tidak bisa.
Apalagi kalau negara tidak berdaya.
Sekarang pun negara juga nggak terlalu berdaya.
Negara Indonesia ini dalam mengatasi konflik.
Oleh karena itu menurut saya.
Yang harus kita dorong itu adalah.
Jadi dinamika itu.
Ya mengandung hal ada yang positif, ada yang negatif.
Tapi dalam dinamika itu.
Mengandung pergumulan dan juga.
Inovasi inovasi tadilah dalam dinamika itu.
Yang akan memajukan.
Saya tidak terlalu optimis.
Kalau misalnya konflik itulah yang kemudian akan menghasilkan kemajuan.
Jadi karena itu tadi.
Kadang-kadang kita nggak mampu mengontrol konflik itu.
Apalagi di dalam zaman.
Seperti sekarang ini.
Zaman media sosial ini.
Banyak sekali hal-hal yang tidak masuk akal.
Dan itu kemudian diambil mentah-mentah.
Masyarakat kalangan bawah.
Tapi juga bahkan.
kalangan terdidik juga
Percaya sama yang berbau insinuatif.
Yang mengadu domba.
Yang bisa mengakibatkan konflik.
Itu percaya ada itu yang seperti itu.
Cuma kalau bicara tahun 20.
Saya lebih agak optimis.
Tahun 2020 ini.
Peristiwa politik ada sih, tapi.
Peristiwa politik besar.
Yang sangat mengandung apa.
Kemudian mengandung dari situ muncul.
Politik identitas itu lebih kuat.
Dibanding misalnya dengan.
Politik pada pilkada.
Yang juga ada pada tahun 20.
Jadi saya nggak terlalu khawatir.
Tahun 2020 ini.
Konflik itu akan meluas.
Apakah politik identitas itu
Masih akan digunakan.
Itu akan masih ada.
Tapi tidak dalam skala atau ukuran.
Seperti yang kita saksikan.
Atau pada pilpres kemarin.
Saya kira masih ada.
Tapi tidak dalam ukuran seperti itu.
Itu mungkin akan muncul lagi.
Itu akan muncul lagi.
Konflik itu sering menyelesaikan dirinya sendiri.
Itu sangat sering.
Saya berpegang pada dalil yang itu.
Bahwa konflik menyelesaikan dirinya sendiri.
Tidak berarti bahwa kita ini.
Tidak boleh ada tangan yang berkuasa.
Beliau kan berbicara tentang tangan yang bisa mengatur dan.
Saya pasti setuju.
Dari situ saya melihat.
Negara prinsipnya harus hadir.
Dalam bahasa hukum yang tegas.
Untuk tadi itu.
Yang bersalah harus dihukum betul.
Tapi dibalik.
Yang tadi dikatakan untuk konflik.
Menuju peradaban itu.
Saya melihat peradaban itu apa?
Peradaban adalah perjalanan kebudayaan.
Yang memanusiakan orang.
Dengan harkatnya, dengan haknya semuanya.
Tapi di intinya paling inti.
Problem sekarang 2020 ini.
Adalah bagaimana kita menyelesaikan soal.
Gap yang makin banyak, ya kan?
Ekonomis maupun pemikiran ini.
Ini tadi itu.
Yang memberikan ruang untuk itu.
Lalu ranah kebudayaan untuk itu semuanya.
Mesti ada di situ.
Kenapa? Kalau ini digeber.
Lalu kembali tadi ke pertanyaan politik identitas itu.
Coba semua politik identitas kan.
Mengambil itu masalah ketidakadilan. Ya.
Lalu antara yang minoritas.
Dan ini tugas kita semua.
Karena selalu ke sana.
Iya, ke sana, dan itu medsos mengerikan gitu loh.
Kalau itu bukan politik identitas.
Itu politik kedengkian.
Kedengkian juga termasuk di dalam kebencian. Kedengkian.
Dengan warna fitnah yang tidak.
Tidak membuat pemfitnah itu merasa malu.
Sebenarnya ketika waktu berlalu.
Waktu yang menyembuhkan konflik.
Tidak berarti bahwa sekali lagi kita hanya diam.
Kita ini manusia yang punya akal.
Jadi waktu telah melakukan usahanya.
Maka kita.
Numpang di atas waktu.
Dan melakukan regulasi terbatas.
Kita hanya terbatas.
Tapi nanti waktu yang akan.
Saya kira waktu itu jangan-jangan Tuhan ya.
Bagaimanapun misalnya ada.
Politik identitas atau.
Hal-hal yang terjadi.

Anda sudah yakin itu sudah terpulihkan betul?
Ya, bibit-bibitnya masih ada.
Tapi seperti yang tadi saya katakan.
Skalanya itu sudah menurun.
Apalagi kalau misalnya konflik konflik.
Di Timur Tengah itu berkurang.
Maka kemudian itu juga di Indonesia akan surut.
Apalagi kalau misalnya di.
Di Eropa sebetulnya.
Politik identitas itu sudah menurun ya kan.
Islamophobia juga sudah menurun.
Ya masih agak tinggi itu ya.
Donald Trump itu masih gitu ya.
Tapi saya melihat perkembangan secara global itu agak positif lah.
3 tahun yang lalu.
Atau 4 tahun yang lalu itu ini. Nah.
Memang agenda di Indonesia ini yang paling pokok itu.
Yang dibilang oleh Romo tadi.
Kepincangan-kepincangan sosial ekonomi.
Yang masih terjadi di Indonesia ini.
Dan juga antar wilayah.
Itu yang harus menjadi agenda pokoknya.
Yang dilakukan oleh pemerintah.
Dalam hal ini.
Tentu saja juga harus melibatkan.
Masyarakat secara bersama-sama.
Ada daerah-daerah yang.
Yang mencemaskan kita misalnya.
Papua dan Papua Barat.
Itu bisa menimbulkan.
Masalah besar gitu.
Kalau pemerintah tidak hati-hati.
Tidak cermat menangani.
Karena di sini di situ juga ada persoalan tadi itu.
Kesenjangan ekonomi juga.
Bahkan juga cultural gap.
Jadi ini yang saya kira menjadi agenda agenda pokok kita.
Urusan kita yang kita bicarakan ini.
Pada bagaimana mendidik.
Bangsa yang dewasa.
Dewasa dalam beragama itu.
Agama. Kalau itu terjadi.
Itu akan terjadi.
Karena kira-kira politik identitas itu nggak akan laku lagi.
Pada masa tertentu tidak akan laku.
Masa tertentu itu.
Saya tidak bisa memberikan jawaban yang matematis tentang.
Tetapi bahwa peradaban.
Senantiasa memberikan gambaran pada kita.
Lalu kira-kira yang bakal hilang itu.
Orang tidak akan percaya.
Ditakut-takuti PKI dan sejenisnya.
Itu tidak akan ada lagi.
jadi kita harus menentukan
Sebenarnya pada bagaimana kesadaran itu.
Matang, ya, mengenai kesadaran religius.
Tapi terutama juga.
Sampai kita menjadi sadar yang kritis.
Dan kritis itu tidak berarti harus destruktif.
Tapi harus konstruktif.
Kalau enggak kalian mencintai negara ini.
Kalau nggak bisa bantu.
Terima kasih bapak-bapak semua.
Jadi yang bisa diambil sedikit kesimpulan.
Kembali ke diri kita dulu sendiri.
Itu kurang lebih ya.
Matang dulu diri kita sendiri.
Dewasakan diri kita sendiri.
Pak Sobari, terima kasih banyak.
Prof Azhar, terima kasih. Romo Muji, terima kasih.
Dan gempa bumi mengguncang.
Kabupaten Sigi, Sulawesi Tengah.
Saat umat Kristiani bersiap menjalankan kebaktian Natal.
Kami kembali dengan informasinya.